Wakil Ketua Dewan Pembina Partai Gerindra Sandiaga Uno membantah dirinya keluar dari Partai Gerindra.
Sandiaga mengaku hanya menghadiri peresmian sekretariat bersama Koalisi Gerindra PKB pada hari Senin lalu.
Ditemui di Istana Kepresidenan Jakarta, Sandiaga membantah bahwa isu keluar dari Partai Gerindra yang berhembus merupakan tidak benar. Ya, seperti yang saya sudah sampaikan, 7%.
Yogyakarta sudah siap, kami semua sudah persiapannya. Sandiaga mengaku hanya memenuhi undangan dan permintaan khusus dari Prabowo Subianto.
Atas permintaan khusus dari Pak Prabowo, saya hadir dan ini juga untuk memberikan suatu motivasi.
Sekaligus juga memberikan selamat karena tahapan pemilu sudah hampir 1 tahun ya dari sekarang.
Jadi itu yang kita sampaikan bahwa tidak pernah ada apa yang di.
Disalah artikan, disalahpahami waktu itu, sudah semuanya clear.